Ketinggian air di lokasi banjir Kelurahan Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Terus bertambah pada Senin pagi.
Ketinggian banjir bervariasi di sejumlah titik dan ada yang mencapai hingga 4 meter.
Ratusan rumah warga yang terendam terletak di RT 16, RT 17, RW 03.
Serta RT 5 RW 8 Kelurahan Pejaten Timur.
Jumlah korban banjir terus bertambah.
Namun pemerintah setempat belum juga mendirikan posko pengungsian.
Ataupun mengirimkan bantuan logistik.
Sementara ini warga korban banjir terpaksa mengungsi di teras rumah tetangganya.
Salah seorang pengungsi mengaku sangat membutuhkan bantuan pakaian.
Selimut, bantuan logistik lainnya.
Tingkat mah udah kena, Bang. Apa? Yang tingkatnya mah udah kena, kurang lebih berapa tuh, 3 meteran kali ya? 4 meteran ya? Heeh. Ya 4 meter dah. Ya 4 meter deh. Kalau 3 meter kedikitan. Untuk sementara.
Mbak mengungsi di mana, Mbak? Di sini. Ya di sini dulu deh sampai ada tempat pengungsiannya. Belum ada Emang sama.
Sampai saat ini belum ada pengungsiannya? Belum ada. Kalau buat saat ini sih belum ada, nggak tahu kalau nanti.
Kalau untuk bantuan, Pak?
Bantuan juga belum.
Dapur umum juga belum ada di sini.
Banyak nggak sih Mbak warga yang mengungsi karena rumahnya terendam?
Mungkin kalau RT sama RW-nya digabungin ratusan mah ada.
Mbak juga ada anak kecil kena tetap di sini itunya.
Yang saat ini yang dibutuhkan apa aja, Mbak?
Ya mungkin kalau buat yang lain kayak baju-baju ganti gitu mungkin ya.
Kayak selimut gitu kalau buat pengungsi yang lain kan.
Soalnya mungkin ada yang nggak kebawa kayak karpet gitu.
Jadi mereka bawa barang seadanya.
Kalau Mbak yang terselamatkan barang berapa persen, Mbak?
Ya nggak ada.
Cuman bawa salinan dua setel, dua setel.
Emang belum ada posko pengungsian, Bu, di sini?
Kalau bantuan, Bu, udah ada belum?
Dapur umum gitu, Bu?
Dapur umum, dapur umum.
Dapur umum belum ada juga.
Kan baru kemarin, Mas.
jadi untuk sementara ibu pengungsi di mana kalau nggak ada pengungsian
Di rumah kerabatnya ya?
Ini hormat saudara.
Mungkin bukan ini udah ada satu hari lah bisa dibilang mengungsi.
Ya, satu hari.
Apa saja sih Bu yang dibutuhkan, Bu?
Apa merasa kekurangan gitu?
Ya itu yang dibutuhkan saat ini ya, Mas.
Seandainya itu selimut, Mas.
Soalnya kan ini hawanya dingin.
Nggak bawa itu selimut, nggak bawa baju gitu.
Ini kemarin tuh langsung aja orang dikira nggak tinggi.
Habis bangun tidur jam 1, air datang tiba-tiba.
Sementara ini petugas pemadam kebakaran dari sektor 9 Pasar Minggu.
Menyiagakan dua perahu karet dan 10 personel untuk mengevakuasi korban.
Sampai tadi jam 06.00 itu sudah mengevakuasi sekitar 13 KK 40 jiwa.
Rata-rata usianya lansia itu ada 6, untuk dewasanya.
Ada 26, anak-anak 7, balitanya 1.
Banjir setinggi 4 meter yang merendam pemukiman Kelurahan Pejaten Timur disebabkan meluapnya Kali Ciliwung.
Akibat hujan deras di kawasan Jakarta dan Bogor.
Tim Liputan CNN Indonesia.